Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengakui pencatatan aset di ibu kota berantakan.
Hal ini dibuktikan dengan kasus pembelian lahan rumah susun Cengkareng Barat.
Ahok juga mencurigai adanya permainan mafia tanah yang membuat pemerintah Provinsi DKI Jakarta membeli tanahnya sendiri.
Kisruh tersebut dimulai saat Pemprov DKI Jakarta membeli tanah yang diketahui milik Dinas Kelautan dan Perikanan dan Ketahanan Pangan.
DKPKP seluas 4,8 hektar seharga 648 miliar rupiah.
Dinas Perumahan dan Gedung Pemda DKI membeli tanah tersebut dari seseorang yang mengaku memiliki sertifikat hak milik.
Padahal jika bekerja sama dengan DKPKP, dana tersebut tak perlu dikeluarkan.
Namun pernyataan Ahok ini dibantah oleh Kepala Dinas Pengelola Keuangan dan Aset Daerah, Heru Budi Hartono.
Yang menilai kelalaian tersebut bukanlah tanggung jawab DPKAD DKI Jakarta.
Terus tanya sama dinas, baru dinas keluarin surat ada penipuan.
Suratnya itu, dia memang dia tanya dari lurah.
Ini benar nggak tanahnya dinas?
Dinas jawab dong, benar dong tanah kita.
Lalu diubah kalimatnya.
Itu bukan tanah kita, sewa. Lalu keluar.
Ini udah belasan tahun punya kejadian.
Yang diubah itu dari lurahnya atau?
Mungkin lurah atau ini kayak mafia saja.
Kita masih selidikin, masih bawa ke polisi.
Kita ada koordinasi dengan Bareskrim. Nah, terus waktu kita teriak, yang beli tanahnya gugat kita malah.
BPKD kan nggak, penerbitan SHM bukan di BPKD.
Jadi seharusnya BPN mengecek kembali penerbitan sertifikat hak milik atas perorangan itu kan.
Memang beberapa tahun yang lalu kita juga memohon atas lahan itu untuk dilakukan peningkatan status tanah itu.